Penyidik di Tipikor Barreskrim Polri resmi melakukan penahanan terhadap dua orang tersangka.
Kasus penghilangan red notice Joko Chandra.
Kedua tersangka yang ditahan adalah Irjen Napoleon Bonaparte.
Mantan Kadif Hubinter Bareskrim Polri dan pengusaha Tommy Sumardi.
Karopenmas Polri Brigjen Awi Setiono menyatakan proses penahanan kepada tersangka adalah penahanan paksa.
Tersangka tersebut tadi pukul 11.
Saudara tersangka NB langsung dilakukan tes swab.
Dan selanjutnya dilakukan upaya paksa berupa dilaksanakan penahanan.
Kemudian saudara TS pada pukul 12.00 WIB juga demikian.
Datang langsung dilakukan swab dan selanjutnya dilakukan penahanan.